Ayah Pegi Setiawan, Rudi Irawan, membantah anaknya memalsukan identitas menjadi Robi saat bekerja di Bandung.
Menurut Rudi, Peggy dan Robi dua orang yang berbeda dan keduanya adalah anak-anaknya.
Berarti Bapak membantah bahwa selama ini Pegi merubah nama jadi Robi ya, Pak?
Iya. Oke. Jadi nggak ganti identitas ya, Pak?
Upaya Bapak untuk membantu Pegi Pak ini dalam proses hukum Pak.
Ya supaya dibebaskan aja gitu. Nggak.
Suharsono, rekan kerja Pegi Setiawan saat menjadi kuli bangunan.
Menyebut Peggy ada di Bandung saat pembunuhan Vina dan Eki pada 27 Agustus 2000.
Selain teman kerja, Suharsono juga teman satu desa dengan Peggy di Desa Kepongpongan, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Suharsono menegaskan penetapan Pegi sebagai tersangka pembunuhan Vina dan Eki salah sasaran.
Pasalnya 27 Agustus 2016, Pegi sedang berada di Bandung bersamanya.
Suarsono mengaku dirinya dan Peggy sedang ada proyek membangun sebuah rumah.
Saat malam kejadian, Suharsono bilang Peggy mengantar dirinya ke Terminal Leuwi Panjang, Bandung.
Itu sih Pegi itu salah sasaran.
Sudah angkut belakang. Dan
Si Peggy-nya sampai ke angkot aja, nggak ke.
Terminal. Artinya Peggy saat itu memang ada di Bandung ya?
Udah pulang dianya ke bedeng lagi.